TNI Angkatan Laut menyita narkoba jenis kokain yang ditemukan di perairan Selat Sunda.
Jumlah kokain yang disita 179 kilogram.
Narkoba jenis kokain ini ditemukan mengapung di perairan Selat Sunda pada 8 Mei lalu.
Oleh petugas yang berpatroli dengan kapal Kalsangiang dari Lanal, Banten.
Setelah diperiksa, ternyata benda yang mengapung adalah narkoba jenis kokain.
Selanjutnya, TNI AL berkoordinasi dengan penegak hukum untuk dilakukan penyelidikan lebih lanjut.
Hingga kini penyelidikan masih terus berlangsung.
Sementara itu barang bukti berupa narkoba dimusnahkan dengan cara dibakar.
Menurut pihak TNI AL, membuang atau mengapungkan narkoba di laut bukanlah modus baru.
Karena itu, TNI Angkatan Laut akan menggencarkan kegiatan patroli.
Terutama di daerah rawan penyelundupan.
Saat ini TNI AL mengerahkan 50 kapal perang untuk patroli di seluruh perairan Nusantara.
Ini merupakan modus operandi yang bukan kali ini saja.
Waktu itu deputi dari BNN menjelaskan ada beberapa kali sebelumnya ada semacam modus seperti ini.
Dan tentu saja bila ini dimungkinkan terjadi di perairan lain di Indonesia.
Kita terus waspada dan terus meningkatkan kegiatan patroli.
Apalagi kita ketahui modus yang sekarang ditemukan ini adalah dengan mengapungkan barang dan sebagainya.
kita terus gencar pak perintah bapak kasal